Kalau nyari yang sesuai keinginan kita, nggak akan ada tuh.
Oh, jadi bapak teh gak sreg gitu sama ibu?
Bukan begitu maksudnya, Bu.
Nikahnya terpaksa. Ibu teh tidak sesuai dengan kriteria Bapak.
Sesuai, Bu. Kita lagi ngebahas Kemet.
Kan dulu juga bapak yang ngejar-ngejar ibu.
Bu, makasih ya.
Eh, sudah ketemu Sopi dan ngomong minta maaf?
Kenapa atuh belum ngomong sama minta maaf?
Bilang kamu teh hilap.
Ada abahnya Sopi.
Eh, jadi laki-laki teh harus berani.
Kamu yang bikin masalah, kamu juga yang harus menyelesaikan.
Hadapi atuh abahnya.
Kamu gak berani sama abahnya?
Hayu atuh Ibu antar.
Kemet dikejar pakai golok, Bu.
Ajat tidak usah khawatir.
Kalau si Kemet ke sini lagi, Bapak usir.
Nah, Erosnya sudah siap.
Neng, masa pakai baju itu?
Ini teh kan bagus.
Gak apa-apa, Pak.
Makanya saya ngajak Neng Eros ke rumah tante saya.
Gara-gara apa sih?
Kalau Abah gak ngedesak terus Aa nikah.
Gak mungkin Aa pacaran lagi.
Emang si Kemetnya yang mata keranjang.
Abah aja yang ngedesak terus Aa nikah.
Jadi Aa takut.
Malah Abah yang disalahin.
Abah keluar dulu deh.
Abah keluar dulu.
Gimana tadi kejadiannya?
Ini kan cakep.
Selopnya nggak ada yang lain?
Slop Eros teh yang bagus cuman ini, A.
Jangan lari-lari terus.
Tadi kamu bilang abahnya Sobri ngejar-ngejar pakai golok.
Ya kan depan rumahnya Sopi, Bu.
Eh, kamu teh kebiasaan.
Kamu teh kan belum tahu kenapa dia kirim surat.
Belum tentu juga itu surat cinta.
Surat cinta, Mak.
Sopi baca suratnya.
Nama ceweknya teh Eros.
Tapi kamu teh tetep harus dengerin penjelasan si Kemet.
Jangan sampai kalian putus gara-gara salah paham.
Sopi benci sama Aa.
I'm sorry.
mak paham sob
Ogut juga bilang ape?
Oh, jadi kamu tahu?
Suka mainin orang tua.
Ntar dulu, Bu.
Hati Sopi teh lebih sakit dari ini.
Lebih perih dari ini.
Kamu mau macarin si Eros?
Ibu nggak mau jawabannya aduh aduh.
Kan beneran sakit, Bu.
Aku.
Eros itu udah mau dilamar sama Ajat.
Kan belum mau nikah, Bu.
Tunggu di sini.
Bu, ampun, Bu.
Jangan dijewer, Bu.
Cup beneran gak tau apa-apa, Bu.
Siapa yang mau jewer kamu?
Babe mah di sawah, Bu.
Bapaknya si Kemet.
Bukan bapak kamu.
Masih ngajar kali, Bu.
Saya teh istrinya.
Saya lebih tahu.
Iya, ini jalan, Bu.

Kalau kita diajak makan.
Sendok sama garpunya jangan sampai bunyi.
Gak mungkin atuh, A.
Sendok sama garpunya.
Aa senang kalau Eros paham.
Mulai malam ini, kalian jagain rumahnya Neng Eros.
Kalau si Kemet datang, kasih pelajaran.
Pelajaran apa ya? Kita kan bukan guru.
Gebukin maksudnya, Yan.
Saya suruh belajar sama bapak saya.
Tidak sreg kenapa, Met?
Kemet pacaran bukan karena cinta, Pak.
Kalau kamu nanti sudah nikah, punya anak.
Kamu sibuk urusin sawah, Sopi sibuk urusin anak.
Kalau nyari yang strek sesuai keinginan kita.
Nggak akan ada tuh.
Oh, jadi bapak teh gak sreg gitu sama ibu?
Bukan begitu maksudnya, Bu.
Ibu teh tidak sesuai dengan kriteria Bapak?
Kita lagi ngebahas Kemet.
Pan dulu juga bapak yang ngejar-ngejar ibu.
Seru nih kalau bokapnya udah diomelin.
Kamu lihat tadi penampilan Eros beda sama yang dulu.
Bajunya bagus, mahal, Ajat mah kaya. Orang tuanya teh banyak sawahnya.
Kalau kamu kawin sama perempuan seperti Eros.
Habislah nanti semua sawah kita.
Tidak ada yang bisa membuat perempuan materialistis bahagia.
Kecuali dengan materi.
Perempuan macam Eros itu tidak bisa ngurus suami.
Nggak bisa masak.
Bisanya teh cuma belanja, dandan, dan bergaya.
Eros teh pintar, pikirannya maju.
Kamu teh persis sama bapak kamu, ngebantah wae.
Kamu tuh anak satu-satunya.
kamu tuh anak dua satunya